Gimana sih?
Kok mama malah lembur lagi hari ini?
Udah tau Susan lapar banget.
Mana gak ada makanan lagi di rumah.
Duit jajan udah cuma tinggal 5.000 lagi.
Terpaksa deh nih beli mie instan lagi.
Apa-apaan sih kita bertiga gini?
Papa tidak akan pernah memaksakan kamu untuk pergi.
Begitu papa sehat nanti.
Kamu harus kembali.
Menggapai cita-cita kamu yang tertunda.
Mending gue.
Pergi sekarang.
bisa kan kita pergi sekarang
Jadi, Div, menurut lo nih ya.
Kira-kira suka.
jangan bolts nyuruh
aku dua orang aja
Sony apa kabar?
Apaan?
Sih? Kok Sony lagi? Ih, males banget. Gue sama Sony udah selesai kali.
Sekarang nih, yang ada di hati gue cuma satu. Roman Arbani.
Udah itu doang, Sony mah iya apaan, gak tau lagi gue mah.
Nat, lo tuh udah cantik, udah charming, udah supel.
Setiap cowok yang lo suka pasti bisa lo dapetin.
Eh, apaan sih, enggak ya, lebay ya, nggak tiap bulan juga ih.
Gak kayak Sony lagi, janji. Gue janji beneran.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Tapi bukannya lo pernah cerita ya, si Roman udah punya pacar?
Iya, itu dulu. Sekarang enggak kok, sekarang udah putus.
Makanya kesempatan banget gak sih buat gue? Kayak dia lagi galau-galaunya nih.
Kesempatan bagus banget buat gue buat ngambil hatinya.
Eh, mendingan lo.
Cek dulu dia masih pacaran atau enggak.
Ngapain? Coba dicek dulu, ngapain?
Nih ya, Dis, yang ada nih sekarang kita tuh harus fokus membangun masa depan.
Lo mau ke mana?
Ah udah, gue mau cabut.
Udah kebaca nih, gue tahu nih dari tampang lo, lo mau ngomong sesuatu.
Nih pasti nih.
Kan? Udah kebaca, nggak mau dengar, nggak mau dengar, bye, bye.
Gue gak mau denger.
Roman mana ya? Dari tadi kok nggak kelihatan?
Lan, gue balik duluan ya.
Biar lo bisa fokus menikmati kebersamaan sama keluarga lo.
Makasih, Roman Arbani.
Oh ya, bagus sekali puisi kamu tadi, sayang.
Kamu sendiri yang buat.
Sebenarnya puisi itu bukan aku yang buat, Pa.
Kalau bukan kamu, dapat dari mana puisinya?
Pa, Roman itu gak seburuk yang Papa kira kok.
Dia baik, Pa.
Percaya deh sama aku.
Pak, udah jam segini, Pak. Kan kita harus ke dokter.
jangan sampai terlambat kerumus sama dokter
Bantuin dong, Lan.
Iya, ini bawa dari rumah ya?
Alhamdulillah, rencana gue berhasil juga.
Eh, kayaknya lagi ada yang seneng banget sih nih.
Lo, Nat? Udah lama?
Enggak, baru aja.
Itu tuh kenapa tuh? Mukanya kok kayaknya seneng banget.
Cerita dong sama gue, kenapa sih? Kok seneng banget?
Ya, ini karena rencana gue berhasil, Nat.
Dan itu semua berkat lo.
Hah? Berkat gue?
Iya, kan kemarin lu kasih saran ke gue.
Tentang seorang anak yang paling tahu cara untuk meluluhkan hati orang tuanya.
Dan gue coba rencana gue dan ternyata berhasil.
Thanks banget ya.
Ya, alhamdulillah kalau saran gue berguna buat lo.
Tapi kayaknya kalau makasih doang kali ini kurang deh.
Terus apa dong?
Ya, traktir gue gitu atau?
Tapi yang deket-deket sini aja gimana?
Gue ditraktir nih, serius.
Iya, yaudah kita jalan aja yuk.
Nat, lo suka gak makan beginian?
Enggak, kalau nggak suka kita cari tempat lain.
Makan pinggir jalan gue udah biasa kali, malah lebih enak lah.
Rasanya lebih top.
Lo pesen.
Bang, nasi gorengnya dua ya?
Saya nggak pedes ya, Mas?
Kira lo gak suka makan di sini.
Apaan sih, Man? Gue suka LB, enak tau.
Ada Bu Ambar.
Bisa request lagu nggak?
Mau lagu apa, Mbak?
Mau lagu rock, pop, dangdut, saya bisa, Mbak.
Kalau banyak gue jadi bingung nih apa ya enaknya.
Lo suka lagu ini gak? Roman Picisan.
Yaudah itu aja ya.
Tatap matamu bagai busur panah yang kau lepaskan.
Ke jantung hatiku, meski kau simpan.
Cintamu masih tetap nafasku.
Wangi hiasi suasana saat ku kecup manis bibirmu. Cinta.
Ku terharu.
Miliki dirimu.
Meski perih mengiris.
Jadi Mama lembur lagi?
Katanya hari ini Mama nggak lembur.
Gimana sih?
Kok mama malah lembur lagi hari ini?
Udah tau Susan lapar banget.
Mana gak ada makanan lagi di rumah.
Duit jajan udah cuma tinggal 5.000 lagi.
Terpaksa deh nih beli mie instan lagi.

jadi dia enggak sendirian
ketika sudah selesai
aku kacau sama buri
dia przypadang akan datang ke iganya